Contohnya, mereka aja cukur sendiri.
Masa kamu takut dicukur?
Ya, tapi nggak mau, Pak De.
tapi kayaknya dia aneh
Pasrikiti, ada apa Pak Srikiti?
Ini rupanya ijuk saya ada di sini.
Maksudnya ijuk apaan nih?
Ijuk saya trondol begini.
Nah, kan bangun kan?
Ah, pura-pura pingsan.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Pakde, kalau begitu langsung aja sekarang kita cukur rambutnya, Pakde.
Haikal nggak mau dicukur, nanti kegantengan Haikal hilang.
Pokoknya kamu harus cukur biar ganteng kayak Pakde.
Tuh, nanti rambut kamu bagus kayak Pakde.
Model mangkok bubur ayam.
Gini deh, daripada kalian capek-capek lari, mendingan kita ngumpet aja deh.
Tapi ngumpetnya di mana?
Buruan, buruan, buruan.
Lagi sih mereka itu?
Udah sayang, udah.
Mereka nggak usah dicari lagi.
Nanti Ustazah panggil mereka untuk ke ruang guru ya.
Dikejar lagi saya.
Ya udah deh, tapi kita ngumpet di mana ya?
Ya di sana.
Di sana itu banyak kecoa.
Ngumpet di tempat lain.
Aku punya.
Iya.
Udah pada rapi semuanya.
Ini juga pantes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Robi, ya Robi, ya Rohman, ya Rohim, aduh ya Malik, ya Kudus, Kudus.
Salam.
Halo Ustazah.
Ada lihat Najwa, Amalia sama Utami nggak?
Nggak lihat Bu Ustazah.
Lah kan saya juga baru nyampe di dapur.
Ustazah mah kalau nanyain dia pada jangan di dapur.
Kalau di dapur mah tanyain aja gelas, piring, satu lagi.
Ini kalian nih pada ngumpet ya ternyata.
Kalau kamu mau mengakui kesalahan, itu adalah perbuatan yang mulia.
Tapi kalau kamu berbohong, itu adalah perbuatan setan. Kamu mau jadi temennya?
Setan. Ayo, ayo sekarang pada jujur ya. Pada jujur. Amalia harus jujur. Itu komik punya siapa? Itu komiknya punya.
Amelia. Nah, kan? Ternyata itu semua bohong kan? Jadi sekarang komiknya itu punya si Amalia kan?
Allah, maafin Posita ya, Neng. Posita kan kagak tahu. Iya, ini Amalia kamu nggak boleh gitu ya, sayang.
Ustazah udah maafin kamu, tapi kamu harus minta maaf sama Butet. Ya, ayo minta maaf. Aduh, gua digigit, tangannya digigit. Ayam aja, ayam gimana loncat-loncatan ayam. Tahu saja. Yes.
Jadi kayak beneran. Kalau kayak gini kita nggak bakal kena cukur. Jadi kita aman, nggak bakal kena razia, nggak bakal dicukur.
Sabar, sabar.
Ayo si Ayam. Enggak ada. Ustaz, mau dicukur, Pak De, Ustaz, Ustaz Ridwan nggak mau. Santriwan yang lain juga dicukur biar bagus, biar rapi, biar ganteng. Loh, saya udah tampanan kayak gini.
Cukur kayak mau diapain aja. Kalian bertiga habis cukur ya? Iya dong. Terus siapa yang nyukur? Kita sendiri.
Kita ganti-gantian nyukurnya. Dia dulu, terus saya. Nah, bener tuh. Soalnya kita nggak mau ngerepotin Pak.
Ustadz. Jadi kita cukur sendiri dong. Ya kan? Ya kan? Iya.
Tuh contohnya, mereka aja cukur sendiri. Masa kamu takut dicukur?
Saya trondol begini udah kayak kutilang mabung.
Ntar kalau saya mau pakai kagak bisa.
Tuh, Ustadz, mereka bohong itu pakai incuk.
Loh, jadi ini.
Ulala, kalian mau bisa-bisanya bohongin ustadz ya.
Parah Ustadz, botakin Ustadz, gundulin Ustadz.
Karena kalian udah bohong, maka sekarang rambut kalian bakal Ustadz botakin.
Sampai kayak permen kojek.
Ini dia.
bok marah bok marah
Haikal.
Ustadz Ridwan, coba tolong siapin itu gunting rumput.
Maksud saya gunting rambutnya.
Saya mau memulai proses pangkas memangkas.
Sebentar, maju dikit.
Pas saya megang rambut saya, kok rambut saya jadi keriting ya, Pak?
Lukman yang terlalu, semenjak kau masuk pondok ini rambut kamu udah keriting.
Itu mama sungguh saya lupa.
Lah, rambut-rambut dia dia baru tahu.
Sobri, sekarang waktunya kamu untuk.
Baru dibuka pecinya.
Belum, Ustaz. Saya kira udah.
Jadi Ustadz, kalau perlu sih.
Gak perlu dicukur atau Haikal dulu gitu.
Ya, dengerin ya. Ini buat semuanya ya.
Ini demi kebaikan kalian semua.
Rasul itu pernah berkata.
Barang siapa yang memiliki rambut.
Hendaknya dia memuliakannya.
Hadis riwayat Abu.
Apa yang dimaksud dengan memuliakannya?
Kita harus merapikan rambut kita.
Dan jangan dibiarkan liar.
Tapi Rasul juga melarang kita untuk.
Koza itu adalah memotong sebagian rambut.
Dan membiarkan lebat di bagian yang lain.
Contoh nih ya.
Terus kalian biarkan lebat di bagian tengahnya.
Itu dilarang ya.
Pokoknya Sobri, kamu tenang aja.
Ustadz Musa yang mulia.
Dan santun ini sudah sungguh sangat.
Berpengalaman. Lihat nih.
Jenggot Ustadz Musa yang kayak tali helm ini.
Ini nggak semata-mata seperti ini rapi.
Ini tuh kayak perpaduan tol Cipularang sama tol Cipali.
Ini ustadz tiap hari rapi.
Sendiri, gunting sendiri, gunting.
Udah siap kan?
Ngelihat mahakarya dari Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Ini dia, bukan sulap, bukan sihir.
Bukan hanya sekedar harap.
Dan bukan juga ngomong di bibir.
Toprak ketoprak ulala.
Kenapa, kenapa? Bingung ya? Pasti.
Pasti kalian nggak pernah ya.
Udah, sekarang gantian. Gilirannya.
Ya kan? Mau dipotong baru.
prinses ini ya
Princess Lia. Princess Lia, kita main yuk. Ayo. Princess Lia. Yuk kita main ini yuk. Main Monopoli.
Iya, yuk sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada.
Mau ke mana? Mau ke perpustakaan. Iya, mau baca buku sambil kita.
Pada rajin-rajin.